Kemot, kalau masalah latihan nggak ikut nggak apa-apa.
Tapi pada saat tanding kamu harus menang.
Kapan lagi kita ke Citarik? Kita bersenang-senang di sana.
Mumpung si Neng teh lagi liburan.
Yang terpenting si Abah yang menawarkan ke kamu, betul tidak?
Lagian kamu kenapa sih?
Kamu gak mau ikut ke Citarik cuma gara-gara kamu mau latihan doang?
Aku gak enak aja karena udah janjian.
Dan ya karena beberapa pertemuannya kan aku udah gak pernah ikutan.
Oh ya, katanya Tante Marisa setelah dinner mau jenguk gue ke rumah sakit.
Gimana caranya supaya Boy juga ikutan jenguk gue di rumah sakit?
Tapi Mas B nggak boleh tahu dan Reva juga nggak boleh tahu.
Di balik nyut-nyut ternyata ada tersimpan ide.
Tahu, tahu, tahu, tahu. Memang gue itu pintar.
Gue harus pindah rumah sakit dan gue gak boleh ada di rumah sakit ini.
Itu lebih aman.
Adriana, Adriana, ternyata lo pintar juga ya.
Walaupun lagi sakit, otak lo tetap jenius.
Tolong lepasin infus yang ada di tangan saya karena saya mau pulang sekarang juga.
Loh, ibu kan belum sembuh.
Saya udah sehat.
Saya cuma mau kamu lepasin infus ini sekarang juga.
Tapi administrasinya gimana ya, Bu?
Nah, itu kan urusan suami saya.
Suami saya masih ada di sini kok.
Paling nanti dia juga bayar.
Yang penting sekarang tugasnya suster ini.
Nggak mau ya?
Terus nanti kalau misalkan saya lepasin ini.
Terus misalkan darahnya muncrat, crat.
Nah, saya akan bilang kalau kamu tuh lalai dalam pekerjaan kamu.
Terus kamu langsung.
Mau saya tarik?
mau saya tarik
Dong. Iya, baik, baik, baik.
Oke.
Ah.
Perlu pakai beginian.
Ngapain masih di situ?
Sebaiknya Ibu di sini aja.
Ibu masih lemas badannya.
Suster, bentar ya.
Kalau kamu masih ngelarang saya untuk saya keluar dari rumah sakit ini.
Kamu mau dipecat?
Kamu masih pengen kan kerja di sini?
Baik, baik.
duduk duduk duduk duduk duduk duduk duduk duduk duduk duduk duduk duduk
pampul ya bisa
Mendika Raya sekarang juga.
Maaf, Pak, barusan istri Bapak pergi.
Pergi apa maksud kamu tuh apa?
Tadi beliau memaksa saya untuk melepaskan infus di tangannya, Pak.
Karena beliau ingin pergi dari rumah sakit ini.
Dia bilang mau pergi ke mana?
Saya tidak tahu di mana keberadaan istri saya.
Kamu kan suster.
Kamu harus bisa menjaga istri saya.
Kamu harus bisa menahan.
Istri saya tidak keluar dari rumah sakit ini.
Kamu kan tahu betul.
Kalau istri saya ini masih butuh perawatan.
Maaf, Pak, kami sudah berusaha.
Tapi istri Bapak memaksa.
Dan di sini kami tidak bisa memaksa.
Pasien yang sudah bisa pergi.
Termasuk pasien dewasa.
Kami tidak berwenang untuk menahan pasien, Pak.
Gue gak akan tenang.
Nanti gue juga gak akan bisa tidur.
Kok masih kayak gini?
Gue tuh harus ngasih tau Reva.
Kalau Adriana itu mantannya Boy.
Ih, nggak usah lah, nggak usah ngandelin nyokapnya lagi.
Tapi waktu itu aja gue telepon gak diangkat.
Kita langsung ke rumahnya Reva aja.
Pengen gue ke rumahnya aja ya sekarang.
Gak ngasih tau ke Reva.
Iya gak sih? Reva aja gak tahu-tahu sampai sekarang.
Udah yuk ke sana yuk.
Tas lo pada gimana sih?
Tuh, Neng bikin kopi, Om.
Eh, malam-malam malah minum es.
Neng, belum salaman sama.
Aduh, orok abah teh bener-bener soleh.
Pantes tah si Kemot.
Ngejar-ngejar si Neng.
Bang Neng maling dikejar-kejar.
Saya agak-agak getek dengarnya tuh maling cinta.
Biasanya teh orang tuanya teh ngasih hadiah.
Abah mau ngasih hadiah apa sekarang?
Si Neng teh udah selesai ujian ambil rapot.
Harusnya dikasih hadiah ya.
Harus, Abah.
Hadiah apa tuh ya, Neng ya?
Oh, bagaimana kalau
Abah ajak Neng ke Citarik.
Sukabumi. Mantap. Mau, Bah. Boleh, boleh, boleh, boleh.
Mau lah, Abah, pasti rame asik di sana.
Asik keluarin alat-alat camping baheula kita.
Kalau gitu kita berangkat besok.
Kamu diam aja.
Setuju tidak? Kamu mau ikut tidak ke Citarik?
Iya, kamu kok diem sih?
Lagian kalau gak ada kamu gak seru.
Mau ikut tidak kamu teh?
Kita ini kan sudah jadi baraya.
Sudah jadi brother, jadi saudara. Betul tidak?
Kasian si Neng.
Kamu mau diam aja, memang tidak mau ikut?
Besok kan gue harus ikut balapan.
Kenapa kamu jadi bengong begitu?
Kenapa garuk-garuk kepala?
Ah, kamu belum mandi ya?
Ya sudah, mandi dulu sana.
Gatel ya kepalanya, banyak kutunya mungkin, kemot.
Memangnya saya teh tenyom.
Gimana kalau liburan ke Citariknya diundur dulu saja?
Wah, tidak bisa.
Kenapa jadi kamu yang ngatur-ngatur hidup saya?
Maaf, Bah, bukannya mau.
Mondi itu bukan mau ngatur, tapi dia tuh kasih usulan gitu loh.
Orok Abah ngebelain.
Namanya juga falling in love.
Jangan ngomongin cinta, getek saya dengarnya.
Gue kan gak mungkin batalin balapannya.
Aduh, gue harus gimana ini?
Kalau masalah latihan nggak ikut nggak apa-apa.
Tapi pada saat tanding kamu harus menang.
Kapan lagi kita ke Citarik? Kita bersenang-senang di sana.
Mumpung si Neng teh lagi liburan.
Yang terpenting si Abah yang menawarkan ke kamu, betul tidak?
Lagian kamu kenapa sih?
Kamu gak mau ikut ke Citarik cuma gara-gara kamu latihan doang?
Dan ya karena beberapa pertemuannya kan aku udah gak pernah ikutan.
Ah, kamu mah gak asik, bukan anak Tasik.
Ah, harusnya ikut atuh kemot.
Kemot, ayo tuh ikut.
Kemot sekarang ini.
Pilih Neng Raya atau pilih latihan.
Neng, coba Neng telepon teman-teman Neng, ajakan.
Sok sadayana ka Citarik sok.
Gagasan yang bagus, Abah. Ajak saja, Neng, biar rame.
Iya, nanti Neng coba telepon temen-temen Neng ya.
Si Kemod mah biarin aja, Neng.
Kita asik asik aja di sana. Mungkin siapa tahu ketemu pacar baru buat Neng.
Kalau dia nggak mau ikut.